Pertemuan tahunan IMF World Bank 2018 di Nusa Dua Bali resmi berakhir.
Beragam kesepakatan dan kerjasama dilakukan dan diharapkan ada kelanjutannya demi kestabilan perekonomian global.
Dalam pidato penutupannya, Menteri Keuangan Sri Mulyani bahkan sempat mendoakan negara-negara maju bisa bertahan melewati winter time yang akan menimpa mereka.
And in China. Winter is coming there.
We want to give you and provide you the warmth and the love, the affection, and the strong spirit of cooperation coming from Bali.
So that it will warm and create you a comfortable protection during your winter time over there. So.
Good luck on your winter time.
Kita langsung ke koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan di Nusa Dua, Bali.
Ruli, apa yang menarik ya dari pantauan Anda, dari yang Anda simak langsung di sana dari penutupan pertemuan IMF World Bank kali ini?
Annual Meetings IMF World Bank 2018 di Nusa Dua Bali memang resmi ditutup dan tadi juga sudah ada closing statement yang dibawakan oleh Presiden dari World Bank.
Dari Managing Director IMF, juga dari Menteri Keuangan dan juga Gubernur Bank Indonesia.
Di mana tadi dalam closing statementnya antara Christine Lagarde dan juga Kim Yong Ji mengatakan bahwa mereka sangat mengapresiasi dan berterima kasih atas perjalanan mereka ada di sini.
Bagaimana berhasil, bagaimana suksesnya.
Annual meetings di Nusa Dua Bali ini, dan mereka juga memiliki bisa dikatakan pandangan yang sama bahwa dibutuhkan kerjasama, dibutuhkan koordinasi dan komunikasi sangat intens lagi antara negara-negara di bawah World Bank juga IMF.
Sebanyak 189 negara untuk bisa mengatasi krisis ataupun ketidakstabilan perekonomian global saat ini yang diakibatkan adanya perang dagang antara Amerika Serikat dan juga China dan juga semakin tingginya harga minyak di dunia.
Dan tadi juga Sri Mulyani sempat di.
Closing statementnya mengatakan bahwa dan juga mendoakan bahwa agar Amerika, Eropa, Jepang dan juga China bisa survive, bisa bertahan dalam menghadapi winter yang akan datang.
Ini cukup menarik, apakah winter yang dimaksudkan Sri Mulyani di sini adalah memang musim dingin yang memang akan segera terjadi pada akhir tahun ini, ataukah memang ada analogi lain yang memang mengikuti analogi yang sempat dikatakan oleh Presiden Jokowi sebelumnya pada pembukaan di
ini cukup menarik apakah winter yang dimaksudkan sri mulyani di sini adalah memang musim dingin yang memang akan segera terjadi pada akhir tahun ini ataukah memang ada analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi lain yang memang mengikuti analogi
Yang terjadi pada dunia belakangan ini. Dan memang Sri Mulyani juga sempat mendoakan juga kepada negara-negara maju tersebut bagaimana nanti apabila mereka butuh bantuan akan ada sesuatu yang hangat yang akan diberikan oleh negara-negara yang sudah melaksanakan annual meeting ini, akan ada bantuan mungkin akan ada di.
bagaimana harapannya bagaimana adanya kerjasama
bagaimana harapannya bagaimana adanya kerjasama

bagaimana harapannya bagaimana adanya kerjasama
Negara di dunia ini untuk menciptakan kestabilan ekonomi global.
Dan kalau kita bisa mereview sedikit bagaimana jalannya annual meeting.
Selama satu minggu belakangan ini ada beberapa poin-poin yang bisa dikatakan.
Menjadi topik ataupun pokok pembicaraan.
Yang pertama adalah bagaimana menstabilkan perekonomian global.
Dengan mengadakan kerjasama yang cukup intens antara negara.
Dan juga dibutuhkan peran serta dari IMF di sana sebagai lembaga.
Ataupun organisasi akan memaintain jalannya kestabilan ekonomi tersebut.
Atas tuntutan sudah dipinjamkan.
Dan juga bagaimana nanti IMF juga mengatakan akan menginisiasi terjadinya diskusi-diskusi.
Ataupun pertemuan pertemuan antar negara untuk menciptakan kerjasama yang lebih intens lagi ke depannya.
Dan juga tadi ada beberapa poin juga yang sudah disebutkan di sana.
Di mana climate change juga menjadi pembahasan yang cukup hangat.
Dibicarakan pada annual meeting sekali ini.
Di mana sempat dikatakan climate change bisa dikatakan cukup mempengaruhi.
Rantai pasokan makanan atau food chain di sini.
Yang juga pasti akan berimbas pada kestabilan ekonomi.
Dan juga coba diangkat juga di sini adalah bagaimana kesetaraan gender di sana.
Dan bagaimana adanya green finance yang akan coba diterapkan di sini.
Di mana dibutuhkan sebuah skema pendanaan ataupun pembiayaan.
Yang bisa dikatakan untuk proyek-proyek pelestarian lingkungan hidup di sana.
Dan juga diharapkan adanya investasi investasi yang bisa menjangkau proyek proyek.
Demi kelangsungan lingkungan hidup yang ada di dunia ini.
Yang juga pastinya akan semakin menstabilkan perekonomian yang ada.
Ekonomi syariah juga dibahas di sana dan juga yang tidak kalah penting adalah.
Nanti ke depannya setelah acara ini selesai, annual meeting ini selesai.
Adanya follow up follow up yang mungkin akan terjadi.
Yang memang seharusnya akan terjadi untuk lebih meningkatkan lagi koordinasi.
Dan kerjasama antar negara negara di dunia ini.
Kalau kita coba menarik lagi bagaimana kesimpulannya.
Apa sudah didapat Indonesia dengan adanya annual meetings ini?
Memang sudah ada beberapa agreement yang terjadi antara Indonesia dengan.
Baik dengan Asian Development Bank, baik.
Dengan World Bank maupun juga dengan negara negara yang lain.
kalau kita membahas sedikit memang sempat disebutkan sebelumnya
Sudah ada investasi akan masuk ke Indonesia.
Meskipun hanya kesepakatan lisan saja.
Senilai 202 triliun untuk pembiayaan 14 proyek.
Yang akan melibatkan 16 BUMN.
Dan juga sudah ada dana yang akan dicairkan oleh Asian Development Bank.
Dalam bentuk hutang sebesar 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan juga World Bank sudah setuju untuk memberikan pinjaman.
Sebesar 1 miliar dolar untuk rekonstruksi.
Maupun pendanaan resiko bencana.
Dan juga bekerjasama dengan beberapa negara di Eropa.
Dan nanti juga akan ada dana hibah sebesar 5 juta dolar Amerika Serikat.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan untuk informasi Anda.
Langsung dari Nusa Dua Bali.